Presiden Joko Widodo mengatakan perombakan ulang atau reshuffle Kabinet Indonesia Maju akan dilakukan pekan ini.
Jokowi juga mengangguk saat ditanya soal kemungkinan Partai Demokrat bergabung dalam kabinet.
Disampaikan Presiden Jokowi setelah menghadiri acara BNI Investor Summit 2023 RI di Jakarta pada Selasa pagi.
Menurut Jokowi, pos menteri yang akan digantikan salah satunya adalah Menteri Pertanian.
Jokowi juga mengangguk saat ditanya kemungkinan Partai Demokrat masuk dalam kabinet pada reshuffle kali ini.
Belum diketahui pasti hari pelaksanaan reshuffle, tetapi Jokowi menyebut hal itu sedang disiapkan. Kepercayaan investor kepada mungkin.
Baru disiapkan. Pos apa, Pak, yang kena reshuffle, Pak? Pos menteri apa yang kena reshuffle, Pak? Pos Menteri Pertanian.